Setelah dengan Thailand, Bank Indonesia akan memperluas kerjasama pembayaran berbasis QR Code lintas negara.
Atau Cross Border QR Payment Linkage dengan 9 negara.
Rencananya kerjasama lintas negara ini juga akan diintegrasikan dengan Face Payment System.
Hal ini merupakan agenda prioritas dalam pertemuan Gubernur Bank Sentral ASEAN pekan ini di Bali.
Dalam kerangka Regional Payment Connectivity.
Lebih lanjut, seperti BI-Fast yang dimiliki Indonesia, Bank Sentral akan menerapkan fast payment.
Konektivitas pembayaran antara Indonesia dengan Thailand misalnya.
Real time cross border fund transfer untuk pekerja migran, ekspatriat, dan UMKM.
Dalam melakukan transfer lintas negara secara efisien.
Melalui inisiatif ini, konektivitas pembayaran di ASEAN akan semakin inklusif ke depannya.
Tentunya dengan empat negara lainnya, dan juga akan menyusul tentunya lima negara lainnya yang di luar itu seandainya mereka siap untuk melakukan connectivity untuk payment system QR dulu. Tahun 2024.

Kita punya BI-FAST ya teman-teman ya. Kalau transfer sekarang kan sudah dengan 2.500.
Itu dengan cepat. Nanti kita juga bisa.

udara dan bnpb untuk melakukan transfer lintas negara lain
Badan Pengurus Pusat Pengusaha KAHMI mendorong para pengusaha.
Untuk menggunakan keuangan syariah.
Karena keuangan syariah dianggap instrumen penting dalam program pemulihan ekonomi.
Serta membantu mengurangi kemiskinan melalui pemberdayaan usaha.
Pernyataan itu disampaikan pada Selasa sore dalam acara yang turut menghadirkan pihak Bank Indonesia.
Ramadan ini kita ingin menggaungkan kembali.
Supaya keuangan, sistem keuangan syariah, akses pembiayaan syariah.
Bisa menjadi solusi alternatif permodalan bagi para pelaku usaha.
Karena itu kita akan mendorong supaya kolaborasi industri perbankan.
Industri pembiayaan yang berbasis syariah.
Dengan sektor-sektor usaha yang dimiliki oleh pengurus himpunan pengusaha kami.
Betul-betul bisa lebih produktif ke depan dalam menggerakkan ekonomi dan menciptakan lapangan kerja.
Selain dinilai dapat menggenjot pemulihan ekonomi,
Keuangan syariah juga dinilai dapat memberikan cara, kerangka,
Yang mengatur aset dan transaksi berdasarkan prinsip keadilan dan ketulusan. Baik, selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.